Seorang mahasiswa Universitas Muhammadiyah Jember.
Sabtu dini hari ditemukan tewas di depan sebuah pertokoan.
Ia meninggal dunia sesaat setelah terdengar suara letusan.
Yang diduga berasal dari suara tembakan.
Hingga kini polisi masih melakukan penyelidikan terkait peristiwa ini.
Aksi penembakan oleh orang misterius terjadi di Jalan Sultan Agung Jember,
Jawa Timur, Sabtu dini hari.
Seorang mahasiswa Universitas Muhammadiyah bernama Dedi.
Asal Bima, Nusa Tenggara Barat, tewas dengan luka tembak.
Menurut keterangan seorang saksi, sebelumnya korban berboncengan dengan rekannya.
Melintas di Jalan Sultan Agung dan tiba-tiba berhenti di depan pertokoan.
Saat itu juga ada dua mobil menghampirinya hingga terjadi perkelahian.
Dan akhirnya terdengar suara letusan yang diduga suara tembakan.
Berboncengan dengan saksi yang sudah kita minta keterangan yang saat ini di Polres.
Itu terjadi pepet-pepetan kendaraan.
Ada terjadi emosi, kemudian pergumulan.
Kemudian pada saat pergumulan terjadi letusan yang mengakibatkan korban meninggal dunia.
Ini sementara sedang kita lakukan penyelidikan intens.
Semua CCTV kita coba upaya untuk buka.
Hingga saat ini, petugas kepolisian Resort Jember masih melakukan penyelidikan.
Termasuk meminta keterangan dari beberapa saksi yang melihat kejadian itu.
Jenazah korban saat ini masih berada di kamar jenazah RSU Dr. Soebandi, Jember.
Saiful Kusmandani, Jember. Untuk mengungkap kasus penembakan mahasiswa Universitas Muhammadiyah Jember,
Polisi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara di depan pertokoan di Jalan Sultan Agung, Jember. Di tengah proses penyelidikan untuk mengungkap kasus penembakan yang menewaskan Dedi, mahasiswa Universitas Muhammadiyah Jember pada Sabtu dini hari, Kepolisian Resor Jember melakukan olah TKP di Jalan Sultan Agung pada Sabtu pagi. Polisi pun menutup sementara jalan di
Pusat Kota Jember sampai semua proses selesai. Sementara itu, proyektil yang berhasil diangkat dari bagian kepala korban.
Dibawa ke laboratorium forensik di Kepolisian Daerah Jawa Timur untuk diperiksa.
Meski telah memeriksa saksi-saksi,
Hingga saat ini, polisi masih mencari motif atas penembakan mahasiswa tersebut.
Bahwa saksi sedang berboncengan dengan korban.
Pepet-pepetan dengan kendaraan.
Pada saat pergumulan itu terjadi letusan senjata.
Yang mana mengenai wajah korban sehingga meninggal dunia.
Ada berapa dan pelakunya?
Teridentifikasi sementara 4.
Cuman yang
Yang terjadi letusan satu.
Ya, proyektil sementara kita sudah temukan.
Sedang kita kirim ke Surabaya, ke Polda untuk uji lapor.